Saudara, jelang laga Indonesia kontra Irak pada Piala Asia U23,
Ribuan pendukung Garuda Muda telah memenuhi area tribun dari Stadion Abdullah bin Khalifa, Doha, Qatar.
Dan ini dia saudara, saya langsung ajak Anda untuk melihat bagaimana kondisi di tribun di Stadion Abdullah bin Khalifa Doha, Qatar.
Sorak-sorai dukungan para supporter timnas Indonesia juga sudah mulai menggema di dalam Stadion Abdullah bin Khalifa Doha, Qatar.
Selain meneriakan yel-yel dukungan, tentu saja para supporter juga mengibarkan bendera merah putih di dalam stadion, saudara.
Nah, kalau ini saudara, ini di area luar stadion.
Di mana ini sebelum masuk ke stadion memang mereka
Harus mengantre terlebih dahulu untuk masuk ke dalam Stadion Abdullah bin Khalifa Qatar.
Para supporter ataupun pendukung timnas Indonesia U23 ini memang terus berdatangan ke Stadion Abdullah bin Khalifa, Doha, Qatar.
Mereka telah berdatangan bahkan sejak gate stadion ini belum dibuka, saudara.
Para pendukung turut membawa sejumlah atribut dalam mendukung laga timnas kontra Irak yang akan berlangsung malam ini.
Hari ini saya sudah berada di Stadion Abdullah bin Khalifa, Qatar.
Nah, di belakang saya ini sudah ada warga negara Indonesia yang akan memberikan dukungannya terhadap timnas Indonesia.
Wah, luar biasa banget semangatnya.
Nah, hari ini merupakan pertandingan Indonesia dengan Irak.
Nah, mudah-mudahan Indonesia menang melawan Irak, mendapatkan juara 3.
Sehingga mereka mampu berjuang untuk